Bahas soal BUMN, kayaknya kurang lengkap kalau nggak bahas soal BUMN.
Kita tahu bahwa akselerasi pembiayaan ultramikro ini juga jadi salah satu hal yang penting begitu ya Pak ya.
Perlu kita apresiasi juga bagaimana kemudian pembentukan holding ultramikro nih Pak.
Antara BRI, terus ada Pegadaian juga, ada PNM juga gitu Pak.
Nah, lalu gimana programnya itu bisa berkelanjutan?
Nah, memang BRI itu merupakan bank rakyat.
Karena itu sejak awal saya bicara dengan BRI, kalau lihat interview saya sebelumnya banyak sekali.
BRI ini jangan jadi bank korporasi karena bank korporasi itu udah ada Mandiri, ada BNI.
Tetapi harus benar-benar dengan nama sesuai dengan kitohnya Bank Rakyat. Itu.
Nah, programnya apa?
Bank Rakyat itu ya salah satunya bagaimana membantu ekonomi kerakyatan, UMKM dan lain-lain.
Nah, tentu ada program bagus lagi, PNM Mekar.
Yaitu pembinaan ibu-ibu di desa-desa kemarin tahun 2022 angkanya.
14,7. Mestinya kalau 2023 ini udah di atas 14,7, untuk tembus 15 juta lebih.
Yang diawali ketika saya masuk itu baru 6,5 juta.
Nah, dengan digabungkan ultramikro.
Dan kebetulan juga BI fokus kepada KUR.
Ini kan menjadi sebuah program yang bersinergi.
Kan database-nya jadi tambah besar.
Problem dari bangsa kita ini kan database.
Yang terpencar-pencar akhirnya kita tidak tahu mana segmentase yang punya uang sekian dengan tentu kebutuhan sekian.
Nah, ini yang kita sinkronkan.
Nah, itulah kenapa kemarin PNM Mekar kita gabungkan ke BRI Ultramikro.
Kita gabungkan juga dengan Pegadaian.

Ini menjadi satu ekosistem supaya tadi ultramikro naik kelas.
Yang tadinya pinjaman ya PNM Mekar itu 2 sampai 4 juta, nanti bisa naik ke 10.
Lalu naik ke
Nah, nanti naik ke 100.
Karena kalau tanpa agunan itu 100.
Nah, jadi ini hal yang saya rasa.
Konteksnya ya ultramikro ini menjadi sangat penting buat fondasi kita gitu.
Kalaupun ada yang Minang pun.
Ya kan, jumlahnya kan belum tentu cukup.